Kita ke informasi dari Asian Games 2000.
Kericuan sempat terjadi di pintu 4 Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Saat penonton emosi tidak kebagian tiket final bulu tangkis Asian Games 2018.
Sejak Rabu pagi, antrean di tiket box Asian Games pintu 4 GBK mengular hingga 1 km.
Para penonton yang telah mengantri mulai emosi saat mendapatkan keterangan.
Bahwa tiket final bulu tangkis cabang beregu putra telah habis terjual.
Penonton mengungkapkan loket baru mulai dibuka pukul 8 pagi.
Namun tidak sampai 20 menit panitia mengumumkan tiket telah habis.
Para penonton yang kesal meminta panitia transparan dalam distribusi tiket.
Laga final bulu tangkis beregu putra akan mempertemukan Indonesia versus Tiongkok.
Yang akan digelar pukul atau sudah digelar pukul 18 waktu Indonesia Barat tadi.
Hingga pertengahan 2022, Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI menyebut ada 226 kasus kekerasan fisik.
Psikis termasuk perundungan terhadap anak.
Paling baru adalah kasus anak yang dirundung untuk disetubuhi kucing di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Hingga kasus pelecehan seksual yang terjadi di sekolah keagamaan di sejumlah wilayah beberapa waktu terakhir.
Saya akan menunjukkan dunia anak yang masih dibayangi oleh hantu kekerasan.
Tema Hari Anak Nasional 2022, Anak Terlindungi Indonesia Maju yang jatuh pada 23 Juli lalu.
Seakan masih menjadi mimpi yang jauh untuk digapai.
Lalu benarkah kasus yang muncul mewakili fenomena gunung es?
Siapa yang harus bertanggung jawab menciptakan ekosistem aman pada dunia anak?
Dan untuk membahasnya sudah terhubung bersama kami Komisioner KPAI Retno Listyarti.
Malam, kabar baik.
Baik, alhamdulillah dalam kondisi baik begitu Bu ya.
Baik Ibu, kalau kita lihat saat ini di era keterbukaan informasi yang semakin maju,
Kesadaran akan perlindungan hak anak yang juga rasanya semakin tumbuh begitu.
Tapi mengapa kemudian rasanya kekerasan anak dan juga kasus perundungan ini semakin miris, semakin ngeri begitu, Bu?
Apa yang sebenarnya salah pada sistem pengawasan kita pada anak?
Rasanya kita seakan akan hanya menjadi pemadam kebakaran ketika kasus itu bermunculan, Ibu. Bagaimana?
Ya, terbaik itu adalah melalui sistem pencegahan.
Ini emang sistem pencegahan yang nampaknya harus dievaluasi.
Namun yang kedua, anak ini kan peniru ulung ya.
Jadi anak itu mudah sekali mencontoh lingkungannya.
Pertama orang dewasa di lingkungannya.
Jadi misalnya ya, seorang anak pengasuhannya itu dilakukan dengan kekerasan.
Artinya kalau dia salah dipukul, kalau dia apa namanya keliru melakukan sesuatu yang tidak benar oleh orang tuanya atau pengasuhnya, maka dipukul.
Nah, atau dimaki.
Maka anak ini pun akan belajar.
Perlakukan orang seperti itu.
Jadi ketika dia misalnya memasuki dunia sekolah, ketemu teman-temannya, dia akan melakukan hal yang sama.
Jadi kalau temennya salah bagi dia.
Atau temannya melakukan sesuatu.
Yang menurut ukuran dia nggak benar.
Ya dia akan memaki, akan memukul.
Sama persis bagaimana dia diasuh.
Jadi selama pengasuhannya tidak berubah, maka ya anak ini pun tidak akan juga merubah diri gitu.
Jadi anak ini ketika di sekolah gitu ketemu teman lain, dia akan melampiaskan rasa marahnya itu.
Kan nggak berani kalau di rumah.
Jadi kepada orang lain.
Yang lebih lemah di sekolah.
Lebih lemah dari dirinya.
Nah, ini korban bertambah.
Pelaku juga bertambah.
Jadi nggak putus-putus mata rantai kekerasan.
Nanti anak ini punya anak akan melakukan hal yang sama.
Anaknya juga demikian gitu.
Itu hal yang.
Jadi kalau di sekolah juga zero kekerasan.
Maka itu tentu akan.
Jadi kalau rumah dia dikeras.
Tapi di sekolah ternyata dia belajar.
Bahwa kekerasan itu nggak boleh.
Maka itu bisa mengubah karakter.
Dan bisa mengubah cara dia memandang tadi ya.
Bagaimana bergaul sama orang lain gitu.
Kesalahan anak nggak berdiri sendiri.
Ada faktor orang dewasa di sekitar anak.
Makanya kekerasan susah diputus selama orang dewasa seperti guru, seperti orang tua.
Tetap mendidik atau mendisiplinkan itu.
Mereka gunakan cara kekerasan.
Ya nggak pernah putus jadinya kekerasannya.
Nggak pernah habis.
Baik, berarti artinya dari lingkungan terdekat dan pendidikan pertamanya yaitu rumah sebenarnya harus dibenahi, Bu ya.
Dan kalau saya cuplik sedikit dari kata Anda.
Rasanya trauma itu yang sebetulnya menjadi akar dari segala bentuk.
Misalkan perundungan ataupun kekerasan terhadap anak lain misalkan.
Bagaimana kita sebagai masyarakat dan juga orang tua seharusnya bisa mengawasi itu, Bu?
Karena kalau kita lihat ketika Ibu tadi menyampaikan bahwa.
Ini asalnya bisa dari rumah.
Misalkan dari orang tuanya dia meniru atau meniru gurunya di sekolah.
artinya ini kan masalah yang cukup kompleks
Tidak hanya pada anak dan kemudian lingkungan bermainnya begitu.
Iya, makanya ada peraturan perundangan ya.
Undang-Undang Perlindungan Anak.
Undang itu jelas mengatur bahwa kalau anak menjadi korban.
Maka apalagi pelakunya orang terdekat.
Seperti orang tua, guru itu dianggap orang terdekat ya.
Bisa hukumannya diperberat sepertiga.
Itu lantaran peraturan perundangan itu menginginkan ya orang yang bertanggung jawab melindungi anak-anak.
Terus dia jadi pelaku, ya hukumannya akan jauh lebih berat.
Karena harusnya dia ngelindungin anak-anak itu.
Nah, ini kan udah ada nih regulasi ya atau sistem hukum, problemnya implementasinya bagaimana gitu.
Jadi kita akan bisa membangun sistem pencegahan.
Misalnya berangkat dari tadi karakter anak pertama dan utama itu dibentuk keluarga.
Yang kedua, kita salah satunya karakter itu umpamanya adalah speak up ya.
Anak berani berbicara, berani menolak, berani berbicara untuk hal-hal yang tidak nyaman bagi dia.
Dia tahu ke mana mengadu.
Dia tahu gimana mencari pertolongan.
Nah, problemnya ini sudah terjadi belum gitu ya.
Jadi anak ngadu apakah misalnya kalau pelakunya orang terdekat korban di rumah.
Nah, tetangga kiri kanan itu bisa nggak melaporkan kepada RT, RT nanti lapor.
Kepada kepolisian bahwa telah terjadi kekerasan terhadap anak.
Kan melakukan kekerasan pada anak sendiri juga nggak boleh.
Ada undang-undang KDRT, ada juga undang-undang yang sifatnya lex spesialis seperti undang-undang perlindungan anak.
Yang kedua, kita juga harus melihat ya itu ketika di sekolah apakah ada sistem pengaduan.
Apakah ada sistem pencegahan? Apakah ada sistem penindakan?
Ada oknum guru misalnya pelaku kekerasan.
Jadi kekerasan itu nggak dibenarkan.
Kekerasan itu yang harus kita hapus.
Nah, ketika kekerasan harus kita hapus kan harus konsekuensi menerapkannya kan harus terjadi ya.
Jadi kalau di lingkungan sekolah misalnya.
Kalau kemudian guru melakukan, apa yang harus dilakukan?
Kalau ustadz melakukan apa yang harus tindak gitu.
Nah, apakah kalau mereka yang melakukan atas nama pendisiplinan dan mendidik boleh?
Padahal dilakukan dengan cara-cara kekerasan. Nah,
Jadi kadang guru juga melihat.
Padahal bukan begitu juga.
Anak boleh diberi sanksi, anak boleh dihukum.
Tetapi yang mendidik dan tidak dengan kekerasan.
Jadi anak juga harus belajar dari sebuah kesalahan.
Kan untuk belajar dari kesalahan harus kita beri kesempatan dan kita kasih contoh yang baik kan gitu.
Baik, ini saya tertarik dengan apa yang Anda katakan soal kebiasaan menghukum yang mungkin eranya sudah berbeda.

Ada satu poin yang sebelumnya Anda sampaikan juga dalam masalah speak up atau komunikasi antar orang tua dan juga anak begitu, Ibu.
Nah, tapi kalau kita lihat hari ini rasanya walaupun kita sering mensosialisasikan soal itu.
Rasanya ternyata belum cukup kemudian menekan angka perundungan, kekerasan terhadap anak.
Apakah jangan-jangan kita sebagai orang tua masih memakai perspektif orang tua?
Masih memakai pendekatan kedisiplinan misalkan sehingga itu tidak masuk dalam mungkin komunikasi anak-anak itu, Bu.
Bisa jadi sebenarnya seperti itu.
Misalnya saja gini ya, orang tua yang dulu masa kecilnya dia itu dilakukan kekerasan dalam mendidik oleh orang tuanya atau oleh kakek nenek anak ini.
Nah, problemnya rasa sakit itu tidak pernah tersembuhkan.
Jadi ada faktor psikis kan, ada orang yang mengalami kekerasan dia bisa berusaha untuk move on ya, melupakan.
Jadi waktu dia ngeliat anak kecil, dia ngebayangin dirinya dulu dan seperti apa dia diperlakukan.
Terus secara alamiah kemudian terjadi tuh perlakuan itu.
Itu karena apa?
Di dirinya gitu.
Nah, makanya bagi orang-orang yang merasa sendiri.
Saya pernah bertemu nih si ibu ini bilang,
Saya tuh sedih nggak mau ngelakuin kekerasan pada anak saya, tapi entah kenapa gitu.
Tiap ada itu ada dorongan yang kalau anak salah kemudian dia terbayang masa lalunya.
Nah, akhirnya untuk itu ya kita sarankan ibu ini berobat.
Jadi harus ke psikolog.
Jadi pemulihan psikologi.
Jadi sepanjang dia nggak bahagia, dia nggak bisa bahagiain orang lain.
Kalau kita nggak bahagia, kita nggak bisa memperlakukan orang lain dengan baik.
Nah, jadi untuk kita bahagia kan harus sehat mental.
Nah, kesehatan mental ini kan sama pentingnya dengan kesehatan fisik.
Kita sering kali kalau anak tuh sakit fisik buru-buru ke dokter.
Tapi kalau anak sakit mental gitu ya, dia punya masalah kesehatan mental.
Kadang kita tidak buru-buru membawa ke psikolog.
Itu yang sering kali terjadi.
Nah, padahal pengabaian itu ya bisa membahayakan.
Kayak anak misalnya.
Pada saat dia dikatakan depresi.
Kan stresnya udah lama dulu gitu.
Kan tidak tiba-tiba depresi.
Ada proses panjang.
Misalnya dia dibully terus.
Tapi nggak pernah ada yang belain.
Kalau ngadu juga percuma nggak ditanganin gitu ya.
Terus menerus tuh gitu.
Sampai dia nggak berdaya.
Akhirnya dia jadi cemas.
Ya sulit tidur sebenarnya.
Akhirnya imunitas tubuhnya kan turun.
Ketika imunitas tubuhnya turun, dia bisa kena berbagai penyakit gitu.
Makanya anak-anak yang kemudian sering sakit.
Itu bisa jadi juga masalahnya di psikis dia.
Bukan di fisik dia.
Itu dampak gitu.
Nah, kepekaan ini dimiliki nggak sama orang dewasa dan para orang tua?
karena memang menjadi berat
Karena memang menjadi orang tua tuh nggak mudah.
Nggak ada sekolahnya ya.
Jadi kadang-kadang kita berkomunikasi dengan anak-anak pun.
Kita nggak ngerti psikologi perkembangan anak.
Jadi kalau dulu anak kita manis di SD.
TK, tapi begitu SMP kan udah 13-15 tahun tuh ada perubahan.
Mulai bisa protes.
Dia mulai, tapi dianggap orang tuanya kurang ajar gitu ya mulai.
Padahal era psikologinya memang fasenya itu.
Nah, karena kita akhirnya sering marah gitu.
Udah sekarang kurang ajar, berani ini salah gaul dan lain-lain.
Akibatnya anak merasa orang tua itu musuh bagi dia.
Nggak bisa terus terang.
Dia nggak merasa nyaman sama orang tuanya karena tiap ketemu jadi bertengkar.
Akibat orang tuanya tidak paham fasenya dia gitu.
Nah ini ya yang jadi memang harus belajar betul jadi orang tua itu.
Baik, Ibu, tadi Anda mengatakan soal mengadu tak ditangani begitu.
Apakah jangan-jangan sebenarnya paradigma orang tua, guru, dan stakeholder terkait ini
Sebenarnya masih sempit memaknai.
Soal keamanan, kenyamanan anak, Bu.
Misalkan soal pelecehan seksual hanya disempitkan pada soal perkosaan misalkan.
Atau pertengkaran anak hal-hal yang wajar.
Sedangkan itu bisa berdampak banyak.
Bahkan salah satu yang kita lihat di Tasikmalaya karena perundungan gitu.
Anda melihatnya bagaimana?
Ya, sebenarnya kalau kita bicara tentang pengabaian.
Misalnya tuh begini.
Kadang kita menganggap pas dia cerita.
Ah, dulu bapak atau mama lebih.
Nggak kenapa-napa gitu.
Kadang kita menjadikan mengukur orang lain.
Padahal kan belum tentu pas gitu ya.
Terus ini anak-anak gitu. Nah, terus yang
Akhirnya dia merasa nggak ada gunanya.
Lapor ke orang tuanya nggak ada gunanya.
Nah, tapi dia menyelesaikannya sendiri nggak bisa juga.
Atau misalnya guru ketika nerima pengaduan gitu.
Saya pernah tuh orang tuanya cerita anaknya autis.
Lalu dibully gitu.
Dan ketika kemudian anaknya didorong oleh orang tua untuk lapor.
Jadi orang tuanya ngedidik anaknya nyelesain masalah sendiri.
Jadi lapor aja ke gurunya.
Begitu lapor, gurunya memang dengerin.
Udah kamu sabar aja, nggak usah main sama anak yang itu.
Anak yang membuli kamu.
Problemnya yang bully satu kelas.
Gimana dia mau main sama siapa?
Terus gurunya bilang,
Udah sabar, biar aja nanti Tuhan yang membalas.
Nah, kan gimana ya tuh.
Diselesaikan oleh seorang guru.
Yang anak membutuhkan perlindungan.
Itu malah menyerahkan atau merepotkan Tuhan.
Kan akhirnya begitu gitu loh.
Padahal ini dia bisa nyelesain gitu.
Jadi ada tadi yang saya bilang kepekaannya nggak ada.
Terus yang kedua nggak ngerti.
Bahwa dampak dari pembulian.
Dampak kekerasan terhadap anak itu sangat luar biasa.
Tumbuh kembang si anak akan terganggu.
Otaknya yang harus berkembang maksimal jadi tidak bisa berkembang maksimal.
Banyak hal yang seharusnya dia bisa.
Punya potensi yang bisa digali.
Itu membuat si anak menjadi rendah diri.
Ya, artinya tidak percaya diri.
Kemudian banyak hal yang akhirnya mengganggu betul tumbuh kembang optimal seorang anak.
Ini kan harus diberitahu para orang tua dan guru.
Jadi harusnya ada kelas-kelas parenting di sekolah.
Untuk pengasuhannya sama gitu.
Antara di rumah dengan sekolah.
Tapi pengasuhan yang positif.
Disiplinnya disiplin yang positif.
Itu kan harus disamakan tuh.
Agar anak bisa tumbuh kembang dengan baik.
Karena di sekolahan anak itu menghabiskan sepertiga hidupnya loh dari.
24 jam itu sepertiganya berada di sekolah.
Jadi sekolah dengan rumah harusnya menjadi tempat yang aman dan nyaman bagi anak-anak.
Baik, artinya harus ada edukasi parenting begitu ya.
Untuk mengikuti bagaimana soal tren kesadaran dan juga kesehatan mental sebenarnya yang.
Yang cocok untuk anak-anak sekarang.
Nah, bagaimana juga kita sebagai orang tua, masyarakat, Ibu,
Memperlakukan ataupun mentreatment kemudian pelaku kekerasan atau pelecehan.
Yang sebenarnya juga masih anak-anak.
Yang artinya mungkin mereka sendiri tidak menyadari bahwa apa yang mereka lakukan salah.
Seperti apa, Ibu?
Ya, pertama kan tadi ya.
Anak-anak nggak berdiri sendiri.
Dia nyontoh sebenarnya sama lingkungannya.
Yang kedua bahwa kalau anak salah.
Kita tuh harus ngelihat juga penyebab kesalahannya, akar masalahnya sebenarnya di mana.
Lalu dia harus kita beri kesempatan juga untuk belajar dan memperbaiki diri.
Nah, jadi kalau misalnya anak menjadi pelaku pidana misalnya.
Itu bagaimana? Apakah kemudian tidak bisa dihukum?
Bisa. Ada Undang-Undang 11 2012 tentang sistem peradilan pidana anak.
Dalam sistem peradilan pidana anak, anak itu bisa dihukum.
Makanya disebutkan tadi sistem peradilan pidana anak.
Hanya saja dia itu terklasifikasi.
Jadi misalnya, kalau kita berbicara tentang usia.
Kalau dia di bawah 12 tahun bagaimana nih pelaku?
Itu nggak bisa diproses hukum.
Tapi ada ruang untuk menyelesaikan namanya diversi.
Kita menyebutnya sebenarnya penyelesaian dengan restorasi justice.
Lalu yang kedua, usia anak 12 tahun ke atas bisa nggak bisa.
Hanya ada hukuman lagi tuh. Kalau anak usianya di bawah 14 tahun,
Maka dia juga nggak bisa dihukum penjara.
Tapi kalau 14 tahun ke atas bisa.
Jadi ada pengklasifikasian.
Karena memang penjara itu sebaiknya dihindari untuk anak.
Dia akan menjadi tumbuh kembangnya jadi buruk kalau dia berada di dalam penjara.
Makanya untuk kepentingan terbaik bagi anak.
Sistem peradilan pidana anak itu ada kategori umur.
Bisa seorang anak di penjara.
Dan undang-undang SPPA ini pun hukuman untuk anak itu.
Berbeda dengan orang dewasa, separuhnya orang dewasa.
Anak tuh nggak bisa dihukum berat seperti hukuman mati, hukuman seumur hidup.
Tapi dia bisa dihukum penjara maksimal 10 tahun.
Nah, artinya anak tuh bukan nggak bisa dihukum, bisa.
Hanya saja tadi perlakuannya berbeda dengan orang dewasa.
Jadi kalau kasus misalnya kita berbicara tas.
Usianya pelaku 13 sampai 14 tahun.
Dan penyediaan air.
Dan juga dapur umum.
Untuk dapur umum.
Sampai hari ini sudah bisa dilayani sejak sehari sudah gempa terjadi.
Sebanyak 220 ribu.
Dan ini berjalan setiap hari tanpa henti.
Selama gempa ini terjadi.
Rumah sakit lapangan sudah melayani sekitar ratusan korban gempa.
Dengan berbagai macam keluhan penyakit.
Rumah sakit juga menyediakan instalasi gawat darurat.
Dan ruang inap.
Untuk empat orang.
Lalu Rahmat Juniadi.
Mumtazah Chatradiningrat ada di Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat saat ini.
Taza, selamat sore.
Hingga saat ini beragam bantuan telah datang.
Apakah dapat mempercepat proses rehabilitasi?
Kita harapkan seperti itu, Rian.
Kalau saya lihat memang ada sejumlah kementerian yang mulai berdatangan.
untuk memastikan bahwa transisi ini tidak akan berlalu
Dari tanggap darurat menuju ke proses pemulihan atau rehabilitasi ini berjalan dengan lancar.
Kemarin malam Menteri Sosial yang baru Agus Gumiwang.
Sudah mengunjungi sejumlah posko pengungsian.
Dan bahkan hari ini juga sempat berkunjung ke Pulau Sumbawa.
Di mana di sana juga berkunjung dengan sejumlah korban gempa di sana.
Untuk memastikan bahwa masyarakat di sana mendapatkan bantuan.
Untuk memastikan bahwa kehidupan mereka selama di posko pengungsian ini dapat terpenuhi.
Kemarin saya lihat.
Mensos membawa sejumlah barang-barang kebutuhan dapur.
Misalnya panci, kompor, dan juga ada bantuan uang juga.
Ada bantuan selimut dan juga terpal juga yang saya lihat.
Dan kemarin juga Mensos menyatakan bahwa nantinya akan dibicarakan juga.
Dengan internal Kementerian Sosial.
Berapa dana yang mereka miliki terlebih dahulu.
Untuk memastikan bahwa semua korban ini.
Ada 400 ribuan orang ini dapat.
Bisa mendapatkan uang untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Rencananya Mensos akan
Akan menganggarkan untuk setiap orang, Rian.
Rp10.000 per hari.
Itu artinya setiap orang akan mendapatkan dana tambahan Rp300.000.
Yang bisa mereka pergunakan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari dalam satu bulan.
Ini tapi kita masih belum tahu konsep skemanya lebih jelasnya seperti apa.
Kapan dana ini akan dikeluarkan.
Namun yang dipastikan bahwa selama setidaknya 2 hingga 3 bulan.
Dana ini akan diberikan kepada para korban.
Untuk memastikan mereka bisa membeli bahan kebutuhan sehari-hari.
Popok bayi dan juga susu misalnya untuk anak-anak mereka.
Tidak hanya kemudian hanya bergantung kepada bantuan-bantuan yang memang disuplai.
Misalnya berupa makanan dan juga minuman yang diberikan oleh relawan ataupun dari kementerian.
dan juga BNPB.
Namun juga mereka dengan uang ini bisa membeli sendiri kebutuhan mereka.
Tapi yang saya masih belum tahu, Rian,
Apakah ini akan diberikan per orang?
Atau diberikan kepada yang dewasanya saja.
Atau diberikan per keluarga.
Ini yang masih kita belum jelas seperti apa skemanya dan juga kapan akan diberikannya.
Lalu yang kedua juga dari
Kementerian BUMN yang saya lihat, Rian.
Bahwa ini juga mereka mulai memberikan insentif-insentif.
Terutamanya kepada di bidang pertanian.
Tadi saya lihat Menteri Rini Sumarno pada saat mengunjungi Sembalun di Lombok Timur.
Ria memberitahukan kepada para petani.
Bahwa mereka tidak perlu khawatir mengenai kredit untuk bertani mereka.
Karena mereka akan diberikan insentif juga.
Akan diberikan stimulus untuk memastikan bahwa mereka ini tetap bisa bercocok tanam.
Memastikan bahwa mereka ini bisa menghasilkan uang sendiri dengan adanya.
sehingga mereka bisa mencocok tanam hingga panen
Ketahui saat ini di Lombok Timur mengalami kekeringan, Rian.
Jadi mereka memang harus dibantu untuk biaya kehidupan.
Sehingga mereka bisa melakukan cocok tanam hingga panen.
Menteri Rini juga mengatakan bahwa nantinya mereka akan diberikan keluangan.
Sama juga dengan Menkeu.
Mereka akan diberikan keluangan jika mereka ada hutang misalnya.
Ataupun kredit di bank.
Ini juga akan diberikan keluangan sehingga mereka bisa memenuhi kebutuhan sehari-hari terlebih dahulu.
Sebelum kemudian mereka membayarkan hutangnya.
Namun ini juga kita lihat skemanya masih belum.
Jelas seperti apa.
Kalau dari Kementerian Keuangan, Ria memang mengatakan bahwa untuk pelaku usaha di Pulau Lombok dan juga Sumbawa.
Misalnya memang akan diberikan waktu 2 bulan setelah tanggap darurat.
Jadi untuk mereka yang membayar kredit selama 2 bulan tidak akan diberikan denda.
Namun setelahnya itu akan kembali seperti normal.
Lalu untuk perumahan misalnya Rian, memang direhabilitasi saya lihat di beberapa titik sudah mulai dilakukan.
Lalu juga BNPB telah menyuplai lebih banyak lagi tenda-tenda.

Untuk memastikan bahwa masyarakat bisa kembali ke rumah mereka masing-masing.
Misalnya untuk membangun tenda-tenda kecil di depan rumah mereka kalau mereka inginkan.
Begitu sehingga mereka bisa mendapatkan tempat yang layak.
Lalu juga ada beberapa relawan dan juga perusahaan swasta dan juga bahkan BUMN.
Mereka ini membangun rumah tahan gempa sementara.
Rumah tahan gempa sementara yang saya lihat tadi sudah berada di Sembalun.
Baru ada dua yang dibangun yang sudah jadi.

namun untuk rumah sementara yang saya lihat tadi sudah berada di sembalun
Jauh lebih layak jika dibandingkan dengan tenda.
Namun memang di dalam rumah itu tidak ada kamar mandinya.
Hanya ada tempat untuk tidur setidaknya untuk dua keluarga misalnya untuk berlindung di sana.
Menghindari gempa, hujan yang mungkin akan datang ataupun panas.
Memang ini jauh lebih layak jika dibandingkan dengan tenda.
Hanya saja memang jumlahnya tidak banyak, Rian. Untuk BUMN sendiri mengatakan bahwa mereka akan membangun cuma di 4 lokasi saja.
Yakni di Sembalun untuk Lombok Timur, Lombok Utara di
Tanjung dan juga di Pemenang, sedangkan untuk di Lombok Barat mereka akan bangun di Kekai.
Secara garis besarnya ada jumlah rumah anti gempa sementara ini akan dibangun oleh salah satu kontraktor sebanyak 500 saja.
Ini gabungan dari relawan dan juga BUMN serta perusahaan swasta.
Namun ini tidak semuanya. Jadi memang kalau kita lihat ini tidak merata begitu ya bantuannya.
Karena ada yang mendapatkan tenda saja, ada yang mendapatkan rumah anti gempa.
Tapi memang untuk rumah anti gempa ini memang diprioritaskan untuk mereka.
Mereka yang di daerah-daerah yang memang akan sangat riskan sekali jika nantinya ada gempa susulan.
Dan juga memiliki lokasi yang tidak hanya rawan namun juga hancur begitu ke hampir mayoritas kawasan perumahan di sana.
Jadi kalau kita lihat ini adalah proses rehabilitasi dan juga bantuan yang saat ini saya lihat masih terus mengalir.
Walau demikian memang masih ada beberapa titik yang poskonya masih tidak mendapatkan bantuan dengan lancar.
Jika dibandingkan dengan posko-posko lainnya. Namun kembali lagi Lian, pada saat tanggap darurat ini sudah beralih ke proses.
Pemulihan itu artinya bahwa masyarakat didorong untuk kembali menormalkan kehidupan mereka.
Dan tidak kemudian selamanya bergantung dengan bantuan-bantuan yang datang, Rian.
Mumtazah Chatradiningrat, selain rehabilitasi fisik tadi juga kita mungkin berharap agar masyarakat di Lombok juga akan kembali mentalnya terbebas dari trauma.
Dari gempa yang terus terjadi. Mumtazah, terima kasih sudah melaporkan.